Saudara Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka memberi sinyal.
Porsi menteri di kabinet pemerintahan Prabowo Gibran akan lebih banyak dari kalangan profesional.
Gibran Rakabuming Raka menyebut jika komposisi kabinet yang akan membantu pemerintahan Prabowo Gibran.
Akan lebih banyak diisi dari kalangan profesional.
Hanya saja selanjutnya Gibran mengatakan soal porsi jabatan dan juga nama.
Semua akan disampaikan oleh Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Ya, banyak profesional. Nanti ya, kalau urusan kabinet nanti.
Dan itu keputusannya sekali lagi di Pak Presiden terpilih ya.
Bapak sudah mengajukan nama-nama terbaik ini, Mas.
Sekali lagi nanti keputusannya di Pak Prabowo selaku Pak Presiden terpilih.
Lebih banyak yang profesional ya.
Sementara itu, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman menanggapi.
Pernyataan Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Zulkifli Hasan yang menyebut Eko Patrio sebagai calon menteri.
Habibur Rahman bilang pernyataan Zulhas soal Eko Patrio calon menteri.
Bisa saja didapat dari Prabowo langsung melalui jalur komunikasi ketua umum partai pendukung.
Habibur Rahman mendukung jika sosok Eko Patrio jadi menteri untuk pemerintahan Prabowo Gibran.
Yang menyampaikan kan Bang Zul, ya. Bang Zul kan ketum.
Tentu Ketum punya saluran komunikasi khusus dengan Pak Prabowo.
Ya mungkin saya menduga ya mungkin itu kan didapat langsung dari Pak Prabowo.
Kalau Eko kan orang Jakarta Timur juga kan, jadi menteri, punya teman menteri saya.
Udah muncul di kalangan internal Bang Habib sendiri udah. Ya, kalau.
Lihat ini ya kan potongannya itu pantas juga saya kok jadi menteri gitu kan.
Kalau lihat, kalau baju itu ya potongannya dengan bahannya, ya kan.
Potongannya bagus, bahannya bagus, Eko jadi menteri gitu.
Jadi menurut saya pantas-pantas banget ya Pak Eko jadi menteri.
Sebelumnya, Saudara, Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menyebut nama Eko Patrio.
Yang sebelumnya digadang-gadang maju di Pilkada Jakarta kini berpeluang jadi calon menteri.
Di pemerintah Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Ada Bima Arya udah deklarasi sama Desi ya.
Kalau Jakarta ada Zita.
Tapi kan Pak tadi ada di sini tiga-tiganya ngomongin juga nggak nih Pak soal pilkada? Oh.
Kira-kira kalau koalisi di Pilgub DKI itu seperti apa sih Pak? Mungkin nanti Mbak Zita.
Belum ke tunggu dulu pelantikan DPRD kan.
Tadi Mas Eko itu clue-cluenya mau ke mana sih, Pak Joko?
Presiden Jokowi sempat menyatakan penyusunan kabinet di pemerintahan mendatang.
Merupakan hak prerogatif dari Prabowo Subianto sebagai presiden terpilih.
Jokowi merespon soal penyusunan kabinet pemerintahan mendatang.
Presiden Jokowi menegaskan penyusunan kabinet 100% hak prerogatif presiden terpilih.
Namun Jokowi mengakui saran soal kabinet bisa saja diberikan.
Jika ada permintaan dari Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Menurut Jokowi, pihak lain tidak boleh ikut campur.
Kalau minta saran kan nggak apa-apa, kalau minta saran. Tapi kalau nggak dimintai saran,
Ikut-ikutan nimbrung, lah itu yang nggak boleh. Ya.
Saudara, usai terpilih menjadi Presiden dan Wakil Presiden Prabowo Gibran.
Dihadapkan dengan sejumlah masalah baru.
Yakni penyusunan kabinet, bahkan Partai Amanat Nasional.
Yang mengusulkan Eko Patrio menjadi menteri juga menuai kontroversi.
Belum lagi rencana masuknya sejumlah partai politik lain di luar koalisi.
Lalu bagaimana Prabowo mengakomodasi jatah bagi-bagi menteri untuk koalisi parpol?
Dan mungkinkah parpol lain di luar koalisi juga mendapat jatah menteri?
Kami akan membahasnya dengan sejumlah narasumber di antaranya.
Sudah hadir ke studio, sudah ada pengamat politik dari Universitas Islam Negeri.
UIN Syarif Hidayatullah, sudah ada Profesor Gun Gun Heryanto.
Kemudian juga melalui sambungan Zoom ada jurubicara Prabowo Subianto,
Ada Bung Dahnil Anzar Simanjuntak, kemudian ada Wasekjen Partai Kebangkitan Bangsa
Ada Syaiful Huda Gus Huda dan juga ada Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional ada
Selamat pagi, Bapak-bapak.
Ini yang lagi ramai nama Eko Patrio, Mas Eko Patrio yang kemudian disebut.
Ketua Umum Partai Amanat Nasional Pak Zulkifli Hasan ini sebagai calon menteri.
Ini jadi sudah approve atau bagaimana, Pak Yandri?
Ya, kalau calon menteri dari PAN memang.
Nama nama itu ada di kantongnya Bang Zulkifli Hasan, Ketua Umum PAN.
Ya mungkin salah satu yang disebut Bang Jul kemarin, Mas Eko Patrio.
Dan nama-nama yang lain juga pernah disebut Bang Jul ketika Pak Prabowo.
Datang ke kantor DPP PAN tanggal 21 Maret ketika buka puasa bersama.
Memang kader PAN itu banyak yang layak, yang mumpuni untuk duduk di kabinet Pak Prabowo.
Tapi berapa jumlahnya, finalisasinya nanti gimana, itu kita sudah serahkan sepenuhnya.
Intinya PAN siap lahir batin untuk menyukseskan pemerintahan Pak Prabowo 5.
Jadi Mbak Adisti tunggu saja.
Tanggal mainnya, kader-kader PAN siapa yang diusulkan oleh Bang Jul.
Kemudian di posisi mana, ya tentu yang bisa melaksanakan komunikasi itu secara langsung.
Jadi tidak ada pintu lain kalau di PAN hanya melalui Bang Hasan untuk mengkomunikasikan.
Kepada presiden terpilih yaitu Pak Prabowo.
Nah, berapa jumlah kursi PAN di kementerian apa, ya hanya Bang Jul dan Pak Prabowo yang tahu.
Nanti kita tunggu saja, dan sampai sekarang secara detail atau secara resmi di internal partai.
Kami hanya diskusi terbatas, kemudian tidak secara detail kementerian apa yang dituju.
Kemudian siapa yang akan duduk.
Intinya insya Allah PAN siap lahir batin untuk mengirimkan nama namanya kepada Pak Prabowo.
Untuk dipilih atau ditetapkan sebagai jajaran kabinetnya Pak Prabowo.
Mas Eko Patrio yang kemudian namanya sudah jelas-jelas disodorkan dari Partai Amanat Nasional.
Jadi sebenarnya PAN ini menyodorkan berapa nama sih ke Pak Prabowo? 3, 2 kah?
Karena nama nama itu ada di Bang Zulkifli Hasan.
Tapi kami tidak kekurangan kader, Mbak Desi.
Jadi kalau misalkan Pak Prabowo minta di pos mana, kementerian apa, pada prinsipnya PAN siap.
Maka PAN tidak pernah bosan dan tidak pernah.
Berhenti mendukung Pak Prabowo selama 3 kali dan alhamdulillah kali ini menang.
Intinya PAN akan menyeleksi kader kader terbaiknya.
Dan banyak sekali kader terbaik PAN itu di DPP PAN maupun di DPW PAN.
Itu bisa mengisi bila mana nanti Pak Prabowo minta beberapa nama.
Jadi nanti tinggal diseleksi oleh Bang Jul.
Untuk dikirimkan secara resmi atau dikomunikasikan langsung kepada Pak Prabowo.
Mas Yandri, ini kan kalau kita lihat nama Eko Patrio begitu ya.
Kan cukup apa ya, dari kalangan selebritas juga kita kenal begitu.
Apa yang kemudian menjadi pertimbangan PAN ini kemudian menyodorkan nama Eko Patrio?
Iya, Mas Eko ini dari sisi modal sosial sudah sangat tinggi.
Kemudian jejak rekamnya di parlemen.
Dalam hal manajerial atau memimpin banyak orang sudah teruji dan terlatih.
Buktinya dia memimpin PAN DKI dua periode berhasil menaikkan jumlah kursi.
Dan relasinya sangat baik.
Jadi dari sisi yang diperlukan seorang menteri untuk duduk di kabinet.
Ya, Mas Eko memang memenuhi syarat dan kriteria.
Apakah nanti finalnya betul-betul Mas Eko masuk?
Ya hanya Bang Jul yang tahu sama Pak Prabowo.
Tapi ya Mas Iko menurut pandangan kami itu salah satu kader terbaik kami, Mbak.
Jadi dan kerja kerja politiknya, kerja kerja sosialnya, kerja kerja lobbynya itu Mas Eko luar biasa.
Jadi kalau seorang menteri sebagai pimpinan sebuah kementerian, sebuah lembaga besar.
Saya kira Mas Eko tidak akan mengalami kesulitan.
Dan apa nanti bila diberikan mandat oleh Pak Prabowo.
Saya kira Mas Eko siap lahir batin.
Menurut Anda kalau dari Partai Amanat Nasional ini, Mas Eko Patrio ini akan ditempatkan tepatnya di posisi mana?
Menkominfo kah atau menteri yang lain?
Yang tahu hanya Pak Prabowo.
Kita hormati sebagai hak prerogatif presiden.
Nah, kalau di internal partai, Partai Amanat Nasional, kita sudah serahkan hak itu kepada Bang.
Siapa yang diusung, siapa yang diusulkan.
Tapi kan biasanya ada rekomendasi juga dari partai begitu.
Mas Eko cocoknya di posnya di menteri mana?
Oh, kader ini cocok di kementerian ini.
Ya, kader ini duduk cocok di kementerian ini.
Ya, tapi kan pada akhirnya yang menentukan kan Pak Prabowo.
Dan PAN ya sami'na wa ta'na.
Menghormati, menghargai, dan memahami.
Pak Prabowo sebagai hak prerogatif presiden terpilih.
Jadi ya bagi PAN meyakini apa yang diusulkan nanti.
Kemudian dikomunikasikan baik dengan Pak Prabowo.
Insya Allah komunikasi itu akan lancar, efektif, dan efisien.
Ini kalau tadi kita melihat dari Partai Amanat Nasional.
Yang memang sudah berjuang sejak awal gitu.
Yang kemudian baru merapat begitu.
Sinyal merapat ini ke pemerintahan Prabowo Gibran ini.
Setelah adanya pengumuman dari KPU.
Nah, kalau PKB sendiri bagaimana?
Jadi itu sepenuhnya hak prerogatif Pak Prabowo.
Bahwa fase hari ini bagi PKB.
Yang pertama, pilpres sudah selesai.
Termasuk koalisinya juga sudah bubar.
Di fase ini kami ingin mengirim kabar.
Sebagaimana hasil keputusan MK.
Menyangkut soal posisi PKB.
Gus Muhaymin ketemu dengan Pak Prabowo.
Tantangan masa depan Indonesia.
Baik pada sisi global maupun kepentingan nasional.
Siap kerjasama terhadap pemerintahan baru.
Yang di bawah pimpinan Pak Prabowo.
Menjadi kewenangan Pak Prabowo.
Soal itunya ya kita tunggu saja tanggal 20.
Formasi di dalam kabinet.
Ada kader dari PKB atau tidak.
Prinsipnya kami ingin mentradisikan.
Memberikan support terhadap kepimpinan nasional yang terpilih.
Dalam hal ini Pak Prabowo dan Pak Gibran.
Bahkan lebih jauh dari itu kami.
Ingin membuat tradisi baru, agenda.
Perubahan yang sempat diusung oleh.
Kami sampaikan kepada Pak Prabowo.
Karena tidak mungkin diperjuangkan oleh.
Karena belum mendapatkan mandat dari rakyat.
Pada saat pertemuan kemarin dengan Pak Prabowo.
Menawarkan atau semacam itu begitu.
Tidak membahas terkait dengan itu.
Sekali lagi itu ranahnya Pak Presiden.
Yang sudah diserahkan sebagai dokumen resmi.
Lalu menjadi portofolio struktur kabinet.
Karena itu kita kasih kesempatan.
Ataukah masih ada tersisa juga untuk PKB begitu ya?
Tidak harus sampai sejauh itu.
Elit politik saya kira tidak boleh alergi.
Dan lalu mendapatkan portofolio kementerian.
Itu wajar dan memang harus begitu.
Kabinet itu harus representasi partai.
Menurut saya itu bagian dari profesional dari.
Publik tidak boleh alergi menyangkut soal itu.
Salah satu pilar demokrasi kita adalah partai politik.
Negara dan pemerintah ini melalui kabinet.
Kita lihat bagaimana kemudian nantinya Pak Prabowo menyusun.
Mas Gibran mengatakan pada saat itu.
Posisinya adalah akan ditempati oleh kalangan profesional.
Nah, ini bagaimana nanti Pak Prabowo mengakomodir ini?
Koalisi partai politiknya Pak Prabowo.
Seperti tadi disampaikan Mas Huda itu tepat sekali.
Serta program Pak Prabowo.
Kementerian yang sudah ada.
Jadi tahap itu sedang dilakukan.
Dibantu beberapa pihak untuk memperkuat pelembagaan.
Nah, tentu tahap berikutnya memang Pak Prabowo meminta nama nama dari partai partai politik pengusung selama ini.
Nah, apabila ada pernyataan misalnya dari Mas Wapres terpilih, Mas Gibran, akan diisi banyak kalangan profesional.
Harus dimaknain begini, bukan berarti orang partai politik atau orang di luar partai politik itu tidak profesional.
Pemaknaan profesional atau skillful itu dimaknai juga bisa berasal dari partai politik.
Artinya terus terang Pak Prabowo tidak terlalu tendensius mendikotomi antara.
Yang ingin direkrut dan membantu Pak Prabowo itu dalam bahasa Pak Prabowo sering kali menggunakan kalimat putra putri terbaik Indonesia.
Dalam makna mereka tentu harus profesional di bidangnya.
Baik dari partai politik maupun di luar partai politik.
Nah, oleh sebab itulah ada beberapa syarat utama.
Saya sebut dua syarat utama.
Yang paling atas. Pertama itu adalah integritas.
Kemudian kedua itu kompetensi.
Artinya adalah mereka mereka yang masuk kabinet Pak Prabowo itu tentu syarat utamanya punya integritas.
Karena yang sering kali diulangi Pak Prabowo, Pak Prabowo ingin komit terhadap agenda pemberantasan korupsi.
Kemudian bersih dalam konteks pemaknaan integritas tadi.
Kemudian kedua tentu kompetensi.
Misal tadi misalnya PAN mengusulkan Nama Eko Patrio.
Berarti nama Mas Eko Patrio ini CV-nya sudah masuk ke kantongnya Pak Prabowo begitu?
Mas Eko yang disebut oleh Pak Zulkifli Hasan.
Atau ada nama Bang Yandri dan sebagainya.
Dua kriteria awal tadi.
Ini beliau beliau ini punya kompetensi apa.
Nah, itu yang dipertimbangkan oleh Pak Prabowo.
Bila kemudian Pak Prabowo tidak bersesuaian dengan nama nama tersebut.
Artinya tidak memenuhi kriteria yang dibutuhkan oleh kabinet Pak Prabowo.
Tentu Pak Prabowo akan minta kepada partai pengusul atau ketua umum pengusul untuk mengganti namanya.
Lain. Jadi sepenuhnya keputusan siapa yang duduk di kabinet.
Siapa yang pantas membantu Pak Prabowo.
Itu ada di tangan Pak Prabowo.
Atas usulan partai politik dan pihak lain.
Bukan cuma partai politik yang mengusulkan.
Orang orang di luar partai politik juga ramai.
Riuh mengusulkan nama nama.
Kalau orang pihak partai politik pengusung yang mengusulkan itu hal yang wajar.
Tapi bagaimana kemudian di luar dari partai politik itu?
Partai politik yang kemudian mengirimkan CV atau memantaskan diri di depan Pak Prabowo itu banyak.
Dan itu memang dalam situasi politik seperti ini itu sering terjadi dan selalu terjadi.
Ini kan koalisi Prabowo Gibran ini koalisi yang kuat gitu.
Nah, bagaimana kemudian Pak Prabowo ini menjadi tantangan tersendiri untuk bagaimana bisa menyusun proporsi antara kalangan profesional.
Kemudian juga dari partai politik bisa mengakomodir semuanya.
Jadi supaya tidak salah.
Oke, terkait dengan pertanyaan tadi.
Saya pikir memang yang paling penting dan krusial di fase-fase seperti ini, Adisti, adalah
Postur kabinet yang akan dibentuk oleh Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Tadi Mas Daniel udah bicara soal institusionalisasi ya.
Yang kemudian dibutuhkan terutama untuk menurunkan visi misi itu dalam kementerian-kementerian yang tentu akan menguatkan pemerintahan Pak Prabowo saat ini dan ke depan.
Berdasarkan Undang-Undang 39 kan tahun 2008 itu maksimum 34.
Nah, hal ini kan tentu sebarannya harus dipikirkan.
Seperti apa menyangkut kebutuhan-kebutuhan strategis terutama dari turunan visi misi dan program prioritas.
Nah, kedua, menyangkut komposisi itu selain kelembagaan adalah orang yang tepat.
Kenapa orang yang tepat itu tentu akan sangat membantu akselerasi kinerja kabinet.
Bagaimanapun kualifikasi, kompetensi, kemudian portofolio itu pasti sudah sekarang ini profiling dilakukan.
Dan yang paling penting itu adalah bukan menambah masalah, tapi turut menjadi problem solver.
Dari ragam persoalan kebangsaan yang saat ini mengemuka.
Tantangan paling besar kan Indonesia harus kemudian memanfaatkan bonus demografi dan peluang menuju Indonesia emas.
Proses sirkulasi elit sudah selesai kemarin dalam konteks puncak hierarki otoritas yang ada di posisi presiden dan wakil presiden.
Sekarang turunannya adalah menteri.
Sejumlah menteri kabinet itu tentu hak prerogatifnya ada di presiden berdasarkan konstitusi dan undang-undang pembentukan kementerian.
Nah, kalau kita bicara soal waktu, masih banyak waktu ya.
Setelah dilantik pun nanti tanggal 20 Oktober, Presiden masih punya waktu 14 hari.
Kerja ya untuk kemudian nanti menyusun kabinetnya.
Tentu dari sekarang sampai nanti dilantik itu momentum yang paling tepat adalah melakukan komunikasi politik lintas kekuatan.
Dan komunikasi politik itu akan berujung dua hal.
Pertama adalah kesepahaman soal visi besar seorang presiden terpilih.
Kemudian yang kedua adalah mengatasi bottleneck atau hambatan-hambatan.
Karena pasti ada residu-residu yang terbawa dari proses kontestasi kemarin.
Contoh misalnya apakah mengakomodir kekuatan yang kemarin menjadi kompetitor.
Rasa rasanya memang presiden terpilih butuh ya.
Karena dengan kemarin misalnya hanya sekedar mengantongi, kalau kita bicara soal peta kekuatan 2024.
Masih di bawah 50% kan, 43, sekian.
Sehingga kemudian dukungan dari mitra baru, sebut aja misalnya PKB Nasdem kah, itu tentu akan.
Menguatkan modal dasar pemerintahan terbentuk.
Contoh misalnya kalau masuk Nasdem kurang lebih 9,66 atau masuk PKB misalnya sekitar 10 persenan. Ini.
Tentu ini akan menjadi modal politik bagi Pak Prabowo untuk kemudian melampaui hambatan-hambatan.
Terutama dalam pola relasi eksekutif legislatif itu kira-kira.
Nah, ini kan kemudian yang juga tadi juga sempat disinggung oleh Bung Dhanil.
Ternyata masukan masukan rekomendasi ini.
Tapi juga kemudian banyak juga di luar partai politik dalam arti gitu kan.
Memberikan bisikan mungkin ya kepada Pak Prabowo soal bagaimana penyusunan menteri.
Inikah kemudian juga menjadi salah satu tantangan juga atau hambatan?
Ya, ini kan hambatan sekaligus peluang. Kenapa?
Karena mata telinga presiden ya sebagai bentuk FCR.
Finding, conclusion, recommendations dalam konteks pembentukan pemerintahan.
Tetapi saya yakin Pak Prabowo dengan timnya tentu punya skema, punya.
Punya catatan, punya profil, dan punya kebutuhan strategis.
Dan itu jatuhnya adalah pada sekarang ini pemetaan.
Nah, pemetaan ini kan apakah nanti berujung dengan bisa memuaskan semua pihak?
Makanya kemudian yang paling penting bagi presiden terpilih.
Apa namanya, sekarang ini betul-betul berfokus pada tiga hal.
Pertama adalah memilih orang yang tepat dalam jabatan yang tepat.
Yang kedua, mereduksi hal-hal yang kira-kira tidak berpotensi menguatkan tapi justru melemahkan.
Misalnya ya seperti yang Pak Luhut bilang.
Kalau betul-betul misalnya tidak kemudian bisa satu frame berpikir.
Kemudian tidak satu orientasi ke depan.
Ya tidak bisa juga kan dipaksakan.
Tetapi yang kemudian yang terjadi adalah kerancuan-kerancuan bahkan mungkin kontraproduktif ya.
Bagi proses melajunya kabinet yang dipimpin oleh Pak Prabowo.
Kemudian hal yang ketiga adalah tentu bagaimanapun ya di antara kekuatan partai politik.
Itu banyak sekali yang punya kepentingan. Ya.
Entah itu mengendorse nama dan lain-lain.
Dan yang paling penting adalah proses selektivitas dari presiden.
Yang terpilih untuk menentukan siapa yang kemudian paling tepat.
Guna, tepat sasaran dalam konteks menjadi menterinya.
Karena tentu ya hak prerogatif ini rentan.
Ya, dengan model kekuatan yang terfragmentasi sedemikian rupa.
Rasa-rasanya biasanya sulit kemudian untuk menolak politik akomodasi.
Bahasa teknisnya itu adalah power sharing atau bagi-bagi kekuasaan. Gitu.
Itu yang kemudian juga kita nantikan.
Walaupun memang ini merupakan hak prerogatif dari Presiden terpilih Prabowo Subianto. Tapi
Tapi begini, tadi kan juga Mas Gun Gun mengatakan ada 34 kementerian.
Dengan 34 kementerian ini, kurang nggak sih untuk mengakomodir dari partai politik?
Dan juga kalangan profesional kalau untuk pemerintahan Prabowo Gibran 5 tahun mendatang.
Kita temukan jawabannya usai jeda, tetaplah bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Saudara masih membahas soal bagaimana mengotak-atik posisi jabatan menteri di pemerintahan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Dan juga Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka untuk 5 tahun ke depan.
Nah, melanjutkan pertanyaan saya, Mas Gun Gun.
Apakah cukup kemudian 34 kementerian ini bisa mengakomodir?
Dari partai politik termasuk juga dari kalangan profesional pastinya.
Ataukah nanti akan ada dibentuk badan-badan baru setingkat kementerian?
Iya, kalau bicara soal cukup atau tidak cukup itu relatif ya.
Karena biasanya bicara akomodasi politik itu tidak akan pernah merasa cukup.
Tetapi kan ini bicara soal undang undang.
Bahwa maksimum kementerian itu 34, kan begitu.
Kalau misalnya membentuk hal-hal lain seperti badan.
Ya itu terserah Presiden. Lain soal.
Yang jelas kita bicara soal bukan hanya aspek kuantitatif ya.
Kalau kementerian misalnya postur 34 itu mau dibagi.
Misalnya institutional brandingnya diubah.
Itu tentu hak seorang presiden begitu ya.
Meskipun ada beberapa kementerian yang wajib ada.
Nah, masalahnya adalah yang paling penting adalah fungsionalisasi dari kementerian.
Dan orang yang memimpin kementerian tersebut.
Karena kan presiden ini diberi mandat kuasa rakyat.
Yang kemudian implementasinya adalah bagaimana menghadirkan kepastian akan perbaikan bangsa ini.
Yang harus ditunjukkan oleh presiden terpilih.
Impresi awal kepercayaan publik adalah pada siapa yang kemudian mengisi pos-pos kementerian.
Yang penting menjadi modal sosial.
Bagi presiden terpilih untuk memastikan arah dan orientasi ke depannya itu memang mendapatkan dukungan publik.
Salah satu indikatornya adalah seberapa meyakinkan line up komposisi kabinet.
Kalau dari awal kemudian misalnya isi orang-orang yang memimpin kementerian itu meragukan.
Contoh misalnya meragukan pasar, industri.
Meragukan kelompok-kelompok terdampak dari kementerian.
Seperti siapa menteri pendidikannya, siapa menteri agamanya, siapa misalnya menteri luar negerinya, menteri keuangannya.
Kalau kemudian sosok yang dihadirkan itu tidak tepat memantik yang disebut dengan kepercayaan publik.
Menjadi bumerang bagi presiden terpilih.
Jadi harus orang yang tepat di posisi yang tepat pula.
Nah, kalau misalkan dari kacamata Mas Gun Gun sendiri, apakah kemudian Pak Prabowo ini juga tetap akan menempatkan dari kalangan profesional?
Misalkan kita tahu Menteri Keuangan, kemudian ada Menteri Luar Negeri, Menteri Pendidikan.
Itu kan memang dari kalangan-kalangan profesional.
Apakah ini juga tetap akan dilanjutkan di era pemerintahan Prabowo Gibran?
Ya, menurut saya yang paling penting mindset.
Soal kabinet itu ya, kita bicara kan profesional dalam arti misalnya profesional non partai dan profesional politisi kan begitu.
Kalau misalnya teman-teman politisi ya diakomodasi dalam konteks pembentukan kabinet pasti kan.
Nah, sekarang pertanyaannya adalah profesional seperti apa yang non partai yang kemudian masuk ke dalam.
Menurut saya memang beberapa kementerian seperti Kementerian Keuangan ya.
Kemudian juga Kementerian Luar Negeri.
Itu seperti sekarang kan diisi oleh kelompok profesional non partai politik.
Meskipun bisa saja di belakangnya ada proksi partai politik.
Yang jelas bagi saya memang diberilah kesempatan beberapa pos kementerian dan turunan di bawahnya.
Itu harus diperkuat dengan orang-orang yang memang punya.
Apa namanya, posisi ya independensi lebih kuat dibanding misalnya mereka yang berasal dari partai politik.
Tetapi kebutuhan kabinet itu pasti.
Keberimbangan antara kekuatan partai politik dan kelompok non partai yang kemudian bisa bekerja optimal.
Kenapa? Karena presiden di puncak hierarki otoritas itu harus dikuatkan pilarnya di dua sisi.
Yang kedua adalah sisi representasi komunitas atau bagian masyarakat terdampak.
Yang itu kemudian harus terwakili apa namanya keinginannya melalui portofolio orang yang kira-kira meyakinkan mereka.
Di luar orang-orang partai politik gitu kira-kira.
Oke, Bung Daniel, bagaimana respon Anda soal kalangan profesional non partai politik?
Kemudian ada Menteri Pendidikan yang kemudian bisa berdampak juga.
Kepercayaan juga bagi pasar dan juga publik.
Untuk dari kementerian atau dari menterinya Pak Prabowo nanti akan seperti apa?
Apakah juga akan melanjutkan seperti eranya Pak Jokowi?
Iya, pertama yang harus saya jelaskan adalah dalam pemaknaan.
Orang orang yang kompeten tentu semua menteri itu harus punya profesionalisme.
Punya kompetensi di bidangnya masing masing.
Oleh sebab itu saya jarang sekali menggunakan kalimat profesionalisme dalam konteks membedakan antara partai politik maupun non partai politik.
Artinya semuanya harus profesional.
Kedua, dalam konteks pemaknaan dalam partai politik, orang partai politik atau orang luar partai politik.
Tentu Pak Prabowo mempertimbangkan semua sisi antropologis.
Artinya adalah komposisi struktur masyarakat kita.
Merepresentasikan kelompok kelompok tadi istilah Mas Gun Gun terdampak.
Kelompok kelompok tertentu dan sebagainya.
Nah, itu jadi bagian yang juga menjadi pertimbangan Pak Prabowo.
Nah, untuk pos pos menteri yang memang itu membutuhkan sedikit sekali political interest.
Misalnya penegak hukum, misalnya Jaksa Agung dan beberapa pos menteri yang terkait langsung dengan hukum.
Tentu akan ditempatkan orang orang yang selama ini memang profesional dalam tanda kutip di bidangnya tersebut.
Misalnya tadi saya sebut Jaksa Agung.
Dan itu memang sudah sejak awal menjadi komitmennya Pak Prabowo.
Nah, jadi yang jelas komposisi, kemudian struktur di masyarakat.
Itu jadi perhatian Pak Prabowo, termasuk antropologi sosial dan budaya kita.
Kan diketahui gitu ya, Pak Prabowo ini dan juga Gibran ini program 100 hari kerjanya adalah program makan siang gratis begitu kepada anak-anak.
Nah, ini yang memang juga sudah disiapkan di salah satu kementerian sosial, Kementerian Pendidikan.
Ataukah memang nanti ada memang ada
Badan lagi yang kemudian mengurusi soal ini?
Itu yang sedang terus dikaji hari ini.
Memang rencana awalnya itu ada badan tersendiri yang memang menangani terkait dengan program makan siang gratis. Tidak.
Tidak bergabung atau tidak dileburkan dengan institusi lainnya.
Jadi sekarang terkait dengan institusionalisasi.
Program makan siang gratis terus dikaji dan memang kecenderungannya adalah ada institusi sendiri terkait dengan program ini.
Karena memang ini adalah kebijakan atau janji politik yang digaungkan oleh pasangan Prabowo Gibran dan sangat populis sekali.
Pasti ditunggu oleh masyarakat yang kemudian memilih Prabowo Gibran begitu ya, Bung Daniel.
Bu Suda, ini kan kalau kita lihat Partai Amanat Nasional dengan lantang.
Ada nama Eko Patrio yang kemudian kader terbaik dari PAN yang kemudian sudah disodorkan.
Nah, kalau dari PKB sendiri memang belum diminta nih, katanya sih belum diminta begitu.
Tapi memang sudah ada menyiapkan sejumlah nama nggak memang yang memang sudah digantongi oleh Gus Imin?
Mas Huda, Mbak, yang dipersiapkan. Belum.
Belum, masa belum sama sekali? Satu dua masa nggak ada?
Jadi prinsipnya PKB mendukung pemerintahnya Pak Prabowo, mendukung Mas Daniel, mendukung Mas Yandri.
Jadi bagi PKB sekali lagi penting banget semangat untuk support penuh kepemimpinan baru ini bahwa Pak Prabowo.
Jadi nanti kalau misalkan baru diminta begitu baru lihat begitu kader terbaiknya yang mana ya kira-kira gitu ya?
Apa memang disiapin mendadak juga nggak?
Apa-apa gitu, Gus Huda, kalau PKB?
Ya, sekali lagi kita serahkan pada Pak Prabowo selaku pemilik hak prerogatif.
PKB siap sih prinsipnya menjadi bagian dari kabinet atau tidak, prinsipnya siap dan tetap akan mendukung pemerintahan yang baru ini.
Oke, yang penting siap aja dulu begitu ya.
Jangan-jangan CV dari PKB udah ada di mejanya Pak Prabowo ya, Bung Daniel ya?
Mungkin Mas Huda, Mbak. Mungkin Mas Huda yang diajukan.
Mungkin dari PKB Mas Huda, dari PAN mungkin Mas Yandri.
Oke, kemungkinan itu masih terbuka lebar begitu kan namanya juga.
Bisa aja Mas Huda yang diajukan jadi Menteri Pendidikan misalnya.
Bisa juga Bang Yandri diajukan Menteri Agama.
Karena masih ada cukup banyak waktu begitu ya, termasuk juga Pak Prabowo juga pasti akan background check begitu ya.
Kepada nama-nama yang kemudian sudah disodorkan oleh partai politik.
Mas Gun Gun, dari kacamata Anda begitu, Nasdem dan juga PKB yang baru merapat sinyalnya setelah pengumuman Presiden terpilih Prabowo Gibran ini.
Apakah akan mendapatkan jatah menteri juga?
Ya, kalau kebiasaan dalam konteks politik akomodasi ya, terutama dalam skema ZOPA atau Zone of Possible Agreement ya.
Kan kesepakatan itu kan sekarang dibuka areanya nih.
Termasuk misalnya masuk atau tidaknya kompetitor ke kabinet.
Sebut aja misalnya sekarang kan sudah jelas PKB, Nasdem menerima, ya kan.
Posisi presiden dan wakil presiden terpilih.
Dan sudah kemudian mendeklarasikan bahwa pemilu usai.
Nah sekarang kalau misalnya menjadi bagian dari pemerintahan.
Kan kelaziman dalam salah satu ya yang disebut dengan struktur peluang itu adalah masuk dalam pemerintahan.
Dan itu representasinya keberadaan orang PKB atau orang Nasdem di kabinet.
Soal berapa jumlahnya itu akan sangat bergantung kepada negosiasi para pihak.
Kenapa? Karena ya banyak pertimbangannya ya.
Saya meyakini bahwa proses negosiasi itu sudah berlangsung.
Dan konteks ya komunikasi politik ini kan meskipun Pak Prabowo baru dilantik 20 Oktober nanti.
Tetapi kan intensitasnya sudah jauh-jauh hari terjadi sampai sekarang.
Salah satu ya di antaranya itu adalah tentu partai-partai yang belakangan masuk menjadi bagian dari mungkin pemerintahan Pak Prabowo.
Sebut aja memang juga Pak Prabowo punya kebutuhan sih.
Kebutuhan strategis seperti saya sampaikan tadi.
Kebutuhan strategis melampaui titik minimum dukungan.
Terutama sebut aja di atas 50.
Karena akan punya kebergantungan kuat pada salah satu partai dengan perolehan kursi banyak di DPR.
Sebut aja misalnya ketergantungan pada posisi Partai Golkar.
Kan pemerintahan ini bukan 1-2 hari, tapi 5 tahun.
Sehingga kemudian politik anggaran, politik kebijakan ya.
Termasuk juga nanti fungsi-fungsi lain di DPR.
Misalnya fungsi legislasi maupun kontrol.
Itu tentu kan banyak sekali dinamikanya.
Dan andai presiden punya kerentanan dukungan politik, itu juga jadi problem tersendiri bagi Pak Prabowo.
Jadi kalau bisa dikatakan Golkar mendapat jatah lebih banyak begitu ya?
Ya, posisi hari ini kan kalau kemudian tidak banyak alternatif, maka ruang negosiasi Golkar menjadi sangat kuat.
Maka kemudian biasanya ada yang disebut dengan game ya dalam pembentukan pemerintahan.
Itu memperluas ruang jelajah komunikasi politik.
Salah satunya adalah memasukkan mitra baru.
Untuk kemudian presiden terpilih memungkinkan melakukan manuver yang jauh lebih punya ruang.
Dibanding kemudian ruang itu hanya bergantung kepada satu atau dua kekuatan dominan.
Oke, ini saya tertarik begini. Gitu.
Kalau PKB kan kalau udah jelas kalau di eranya Pak Jokowi ini kan ada dua posisi menteri.
Ada Kementerian Agama, kemudian juga ada Kementerian dari Tenaga Kerja begitu.
Apakah ini juga akan dimasukkan oleh posisi PKB setelah PKB baru merapat baru sekarang gitu?
Iya, itu akan sangat bergantung sih menurut saya pada negosiasi PKB ya dengan Pak Prabowo.
Kenapa? Karena bicara soal kuantitas itu harusnya memang PKB jikapun masuk.
Itu komposisinya tidak jauh lebih buruk daripada perolehan.
Periode sebelumnya. Kenapa? Sekarang posisi PKB itu bagus.
Artinya kan memang jikapun masuk kan harus mendapatkan proporsi ya.
Yang kemudian tidak lebih buruk dibanding periode lalu.
Kira-kira gitu. Kalau sebagai negosiator Pak Suda pasti yakin lah punya skema-skema itu.
Tetapi lagi-lagi ini bukan bicara soal menang-menangan, ya kan?
Ini bicara soal ketepatan, tepat guna, tepat sasaran dalam menempatkan orang.
Dan PKB itu surplus juga orang-orang yang kompeten.
Ya, menurut saya posisi itu harus juga menjadi bagian pertimbangan presiden.
Untuk mengajak siapa yang kemudian di antara kader-kader PKB yang mumpuni dan tentu punya goodwill, political will.
Punya niat baik dan niat politik untuk kemudian memastikan arah pos-pos kementerian yang akan diisi.
Entah itu Kementerian Tenaga Kerja ataupun kementerian-kementerian lain.
Yang memang bisa berkhidmat lebih banyak untuk kepentingan.
Jadi Anda melihat masih ada peluang masih menempati dua posisi menteri?
Oke, Mas Yandri, Anda melihatnya bagaimana kalau dari Partai Amanat Nasional sendiri?
PKB Nasdem ini kan kemudian baru bergabung setelah Pilpres sudah selesai begitu.
Legowo saja kalau dari Partai Amanat Nasional?
Ya, bagi Partai Amanat Nasional nggak ada masalah.
Dan kami tidak sedikit pun khawatir, justru kami mengapresiasi apa yang dilakukan oleh Pak Prabowo pasca kontestasi.
Apalagi setelah Mahkamah Konstitusi menyatakan memenangkan Pak Prabowo.
Pak Prabowo melakukan safari politik atau silaturahmi ke berbagai pihak termasuk ke PKB dan Nasdem.
Itu sesuatu yang luar biasa karena memang narasi yang dibangun oleh Pak Prabowo selama ini narasi kebersamaan, narasi persatuan.
Berarti nggak khawatir ya jatah menteri untuk PAN ini akan berkurang?
Enggak. Saya yakin apa yang dilakukan oleh Pak Prabowo itu demi merah putih.
Pan juga begitu. Jadi kami ya senang senang saja dan tidak ada masalah di internal kami.
Justru sekali lagi kami mengapresiasi karena memang bangsa ini banyak persoalan yang harus kita selesaikan.
Secara bersama sama di tengah banyak persoalan dalam negeri, apalagi situasi global yang semakin tidak menentu.
Maka perlulah kebersamaan itu menjadi.
Yang dilakukan Pak Prabowo saya yakin ya itu tadi.
Untuk memastikan bahwa 5 tahun ke depan itu Indonesia benar benar landasan yang kuat untuk menuju Indonesia emas.
Jangan sampai kita politik pecah belah, kontestasi sudah selesai.
Sekarang mari kita bersatu kembali untuk memastikan bahwa pembangunan itu on the track.
Kemudian pelayanan kepada masyarakat itu betul betul maksimal.
Dan visi misi Pak Prabowo bersama Koalisi Indonesia Maju bisa direalisasikan dan bisa diterjemahkan.
Terakhir, Mas Gun Gun.
Yang juga menarik adalah ketika partai yang tidak lolos parlemen.
Tapi kemudian kita melihat ketua umumnya.
Mas Kaesang, kita tahu kan adik dari Gibran Rakabuming Raka.
Anda melihat ada peluangkah walaupun memang tidak lolos parlemen tapi bisa masuk ke kabinet?
Kalau peluang, soal peluang itu selalu ada peluang.
Tapi kalau bicara kepentingan yang jauh lebih besar.
Kritik paling besar pada Pak Prabowo dan Mas Gibran adalah soal juga nepotisme.
Makanya kemudian menurut saya ada baiknya untuk menghindari reinforcement namanya.
Peneguhan terhadap kritik itu untuk kemudian menghindari tambahan masalah.
Karena kalau kemudian posisi misalnya Mas Kaesang juga menjadi bagian dari kabinet.
Sementara arus sekarang jangan dinafikan juga.
Sebagian di antara masyarakat masih melakukan kritik keras soal bagaimana kemudian kemarin posisi Pak Jokowi.
Ya, dalam landscape pemilu 2024.
Dan itu tentu tidak menguntungkan bagi Prabowo ketika misalnya Mas Kaesang juga menjadi bagian dari pemerintahan.
Ini asumsi saya ya, yang belum tentu kemudian Pak Prabowo mempertimbangkannya.
Jadi ini sebagai masukan tentu ya.
Kalau misalnya kita bicara soal profil kabinet, alangkah baiknya.
Kalau kemudian justru menteri-menteri yang diposisikan dalam kabinet Pak Prabowo itu menghindari tambahan masalah gitu kira-kira.
Terutama misalnya menguatkan kritik publik soal bagaimana keberadaan Pak Jokowi dengan political interestnya di postur kabinet mendatang.
Bagaimana respon Anda, Bung Daniel, soal ini?
Ya, tentu semua hal-hal yang menjadi beban bagi kabinet dan kerja Pak Prabowo nanti itu diperhatikan dengan seksama.
Dan itu selalu menjadi diskursus Pak Prabowo.
Dan masukan masukan yang diberikan banyak pihak itu selalu didengar Pak Prabowo.
Termasuk kemarin misalnya yang disampaikan oleh Pak.
Luhut, jangan sampai ada toxic dan sebagainya.
Pak Prabowo pasti sudah siapkan detoxnya untuk semua hal hal seperti itu.
Jadi insya Allah Pak Prabowo akan pikirkan dengan matang.
Mendengarkan semua masukan dan kritik dari para pihak.
Oke, kita nanti akan tunggu dari keputusan Presiden terpilih pastinya Prabowo Subianto soal bagaimana siapa yang menempati posisi menteri.
Namanya juga, tepat jabatannya juga begitu ya.
Agar bisa mengemban tugas amanah dari rakyat 5 tahun ke depan.
Terima kasih Bung Dhanil telah bergabung bersama kami.
Mas Yandri, terima kasih. Gus Huda, terima kasih. Mas Gun Gun, terima kasih.